Ya, tapi gue jadi kepikiran deh.
Jangan-jangan bapak lu juga sakit, Pur.
Lu mau ke mana?
Mau pulang, mau ketemu bapak.
Kalau donatnya laku semua 20-20-nya.
Kita dapat berapa ya?
Terus kalau setiap hari kita jualan.
Sebulan kita dapat berapa ya?
Berapa ya, Bang?
Lu lagi galau ya, Pur?
Bapak saya, Pok. Kenapa, Pur? Dari tadi pagi.
Lagi saya teleponin, HP-nya nggak aktif. Ineke nggak ada.
Mau saya antar?
Ya udah deh.
Katanya dia sakit.
Makanya dia nggak terima telepon atau SMS.
Katanya dia sakit.
Makanya nggak terima telepon atau SMS.
Ineke sakit apa, Pok?
Tipes deh kayaknya.
Itu dia, Pur.
Bukannya gue ngedoain ini ya.
Tapi gue jadi kepikiran deh.
Jangan-jangan bapak lu juga sakit, Pur.
Lu mau ke mana?
Mau ketemu bapak.
Emangnya kamu mau ke mana, Pur?
Siapa tahu dia sakit.
Bapak kamu udah bisa kamu telepon?
Terus kamu tahu bapak kamu sakit dari siapa, Pur?
Coba telepon dulu tetangga atau saudaranya.
Neng Bunga bener tuh.
Bang, ke depan ya.
Abang jalan gojek ya.
Ntar sore jangan lupa ambil duit donatnya ya, Bang.
Terima kasih ya, Mas.
Iki Mas Pur.
Bapakku lagi opo ya, Las?
Tak telpon udah dari tadi pagi.
Tolong periksain bapakku ya, Las.
Suwun banget ya, Las.
Bunga, ibu pinjam HP kamu.
Biasanya udah pulang.
Sekarang udah laku.
Tapi Papa masih mau ngider.
Ya udah, Bobby pulang dulu ya.
Kamu ini gimana sih, Pur?
Kalau sama orang tua itu harus perhatian.
Harus didahulukan.
Gue udah berusaha nelpon bapak gue.
Tapi nggak diangkat.
Kan kata Neng Bunga juga telepon saudara.
Itu juga udah.
Kalau lu mau terusannya, tunggu saudara gue ngabarin.